Anda masih di Tech News. Kapal Race for Water Odyssey adalah kapal pertama dunia yang ditenagai oleh tiga sumber energi berkelanjutan.
Yakni energi matahari, air, dan juga angin.
Dan kapal ini sedang berkeliling dunia untuk meningkatkan kesadaran akan polusi plastik di lingkungan laut.
Dan saat ini sedang berlabuh di Batavia Marina Ancol, Jakarta sejak 21 Juni hingga 31 Juli mendatang.
Dan informasi tersebut sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Sampai jumpa.
Kapal Race for Water mulai mengarungi lautan sejak 2017.
Dari Jakarta, Race for Water akan meneruskan perjalanan.
Ke Malaysia, Hongkong, Tiongkok, dan seterusnya.
Kemudian melintasi terusan Suez menuju tujuan akhir di Perancis pada 2000.
Selain meningkatkan kesadaran masyarakat dunia akan permasalahan polusi plastik,
Race for Water berusaha menawarkan solusi lokal mengubah limbah plastik menjadi energi.
The three missions that we conduct, the three drops. First one is learn.
Keep on studying the plastic pollution in part.
Partnership with scientists. Then share, we welcome on board schools. So up to now,
We had 4,000 children on board, and also raising awareness among decision makers.
Non-governmental organizations, and people that work in waste treatment and electricity.
And then the third program, ACT, is about finding solution in order to fight the plastic.
Pollution. So there is, of course, the R rules, and also the foundation works on a project to give
Waste value, plastic.
Waste a value. So if the plastic waste has a value, it will not end in nature because it will be a resource.
Menurut Yayasan Race for Water, 300 juta ton limbah sampah dihasilkan setiap tahun.

Plastik yang dibuang ke lautan setiap satu menit.
Kapal Race for Water adalah kapal tipe katamaran yang menggunakan tiga sumber energi terbarukan.
Yang terdiri atas 512 meter persegi panel surya, 40 meter persegi layar layang-layang untuk memanfaatkan energi angin,
Dan 7,5 meter kubik hidrogen yang dihasilkan dari penyulingan air laut.
Hasilnya, kapal revolusioner ini tidak memiliki emisi karbon dioksida sama sekali.
Yang cukup unik adalah penggunaan layar seperti layang-layang.
Jika dibuka, layang-layang pada kapal akan diterbangkan dengan ketinggian 150 meter.
Cara ini dapat memberi tambahan laju kecepatan kapal hingga 8 knot.
And we take the energy from the sun and create electricity with all these 780 solar.
Panels. After, we have two ways to store this energy. When
We are stopped here in an harbor, we create energy.
We are still creating energy, so we want to store more. And
We have lithium battery on board, and we have also this fantastic
System, which is a fuel cell.
Maybe we can have a look on this system. Here on
This side you have the
I mean, with the electricity coming from the sun, we electrolyze the water.
And split the molecules in two parts.
Mean we are keeping the hydrogen, compress the hydrogen.
And use it after with this system that you can see on this side, which is
Is the real fuel cell. With
This fuel cell, we are generating electricity that we bring back into
jadi misalnya kalau ada
So for example, if there is pesticide. Melalui ekspedisinya, Race for Water menunjukkan sejauh mana kerusakan bencana polusi plastik terhadap ekosistem.
Sambil memberi solusi relevan mencegah limbah plastik.
Salah satunya menggunakan sumber daya berkelanjutan sebagai sumber energi.
Tim Liputan CNN Indonesia.